Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Kemendes PDTT.
Menggenjot implementasi program inovasi desa PID sebagai upaya percepatan pembangunan di wilayah pedesaan.
Kemendes juga akan menerapkan teknologi tepat guna untuk meningkatkan produksi di daerah pedesaan. Di sela kegiatan Temu Karya Nasional.